Selamatan, minta dilapangkan di alam kubur, minta dosanya dihapus, minta diringankan.
Lah sebagai anak mendoakan ke orang tua. Ya. Memang udah setiap tahun, Pak? Setiap tahun saya ke sini, tiap.
Tahun, mungkin ya sama anak-anak dari Jakarta juga. Oh, jadi kebetulan anaknya baru pulang dari Oh, dari Jakarta, iya.
Nyekar. Tradisi, betul.
Iya. Lain waktu kapan ke kapan juga pasti ke sana gitu. Ke alam baka. Dan semoga anak-anak juga nanti meneruskan tradisi ini ya.
Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Iya, betul, betul, iya.